Itu betul, Tuan.
Lebih baik nyomud teh kalau dipijit itu.
Pakai kain sarung.
Biar Surti pijit-pijit belakangnya kan enak.
Biar semuanya rata gitu loh maksudnya.
Bener juga bener.
Kamu dipijit dulu sama Surti.
Mas keluar dulu bentar ya.
Kapan nih saya harus masuk ketemu papinya Reva?
Udah kelamaan nih.
Yang ada kemalaman.
Ya iyalah, Bapak.
Meli, saya serius.
Makanya lain kali kalau pakai kacamata yang ada kacanya.
Biar nggak masuk angin tuh mata.
Tahu lu.

Soalnya kita tuh mesti nunggu kabar dulu dari Reva.
Lagian Pak, Bapak tuh mesti sabar.
Karena kata Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insya Allah ganjarannya surga, Pak, gitu.
Kenapa harus nunggu kabar dari Reva?
Yang ada ini kelamaan.
Belum saya harus koreksi PR kalian.
Belum saya harus nyiapin materi buat ngajar besok.
Jangan kalian pikir gampang jadi guru.
Wah, Pak Amir.
Ternyata Pak Amir tuh ya, Mel.
Guru yang dedikasinya tinggi buat murid-muridnya.
Wah, Bapak baik banget, Pak.
Walaupun kadang-kadang kita suka bandel ya Mel ya.
Ya itu tahu kalian.
Saya ini kerja buat kalian lillahi ta'ala.
Karena sejatinya saya mencintai profesi saya menjadi guru.
Ya, tapi kenapa kalian belum jawab pertanyaan saya?
Kenapa harus nunggu kabar dari Reva?
Udah ngomong panjang lebar masih aja inget.
Kirain udah lupa.
Oh, jadi tadi maksud lo itu lo cuma pengen ngalihin perhatiannya Pak Amir.
Jadi lo gak ke gunung beneran?
Gimana sih? Ya udah, kenapa, mengapa harus nunggu kabar dari Reva?
Jadi gini loh, Pak, nih ya.
Reva itu kan punya mama tiri.
Mama tirinya itu lagi di dalam, Pak.
Kalau seandainya bapak masuk terus pas ada mama tirinya Reva.
Si mamutnya Reva itu.
Nanti adanya papanya Reva itu gak percaya sama bapak.
Soalnya terpengaruh sama mama tirinya Reva.
Nanti dia nggak diizinin.
Kalau misalnya Bapak masuk sekarang, Pak.
Ketemu mamanya Reva. Nanti bapak sama kita-kita namanya buang-buang waktu.
Mubazir, karena pasti nggak boleh, Pak.
Soalnya mamanya Reva itu hobinya ngompor-ngomporin si Om Bey gitu, Pak.
Ngomong dong dari tadi.
Biar saya juga sabar nungguinnya.
Udah nggak ada cemilan.
Adanya 10, Pak.
Naon deui teh geus peuting ieu teh.
Kesalahan hari ini.
Kenapa Wa Dadang bisa lupa onderdil tinggalan di depan?
Wah, nih.
Kan nanti mah ya.
Bisi pikunnya udah.
Eh, kamu kesalahan sedikit aja.
Terus lebay ya.
Ini tidak sedikit.
Salam.
Neng Raya, jawab atuh, Neng. Neng.
Ada apa-apa ini ya si Neng ya?
Jangan-jangan Neng Raya teh ya.
Berantem sama si Kemot.
Pas tadi teh.
Ketemuan sama si Kemot.
Kamu kayaknya begitu tadi.
Saya dengar si Neng jalan sama si Kemot.
Neng Raya sudah pulang?
Baru masuk ke dalam.
Terus banget kalian kenapa goreng gini? Hah?
Tadi teh Neng Raya.
Bari lompatan.
Ini mah pasti gara-gara si Kemot nih bikin si Neng lewe ini mah.
agak besar ini
Eh, kurang itu mah Neng.
Mondi putusin Neng tanpa sebab, Abah.
Dia nggak mau jelasin apa pun ke Neng, Ma. Neng nggak tahu.
Neng jangan mikirin kemot dulu ya.
Dengar, dengerin Abah ya.
Neng nggak boleh kayak gini ya.
Biarin aja udah.
Neng kan panggeulisna di Bandung ya.
Cowok-cowok yang mau jadi pacar Neng pastinya.
Ya, pasti yang lebih baik.
Dia tuh gak baik, Neng. Buktinya aja mau ninggalin kamu.
Kurang ajar si Kemot ya.
Berani-beraninya nyakitin.
Awas.
Kenapa kok?
Ya ampun, ya ampun.
Yaelah, gue pikir ada apaan.
Coba lihat tuh kakinya.
Tuan merah, kakinya nyomud pucet.
Sok tau kamu, tahu dari mana?
Surti teh itu kan tahu.
Surti teh turunan Paraji. Eh, bener.
Para apaan itu?
Nah, Surti teh dulu diajarin.
Sama Nenek Surti.
Jadi Surti teh ngerti caranya peredaran darah.
Orang yang pucat itu.
Emang biasanya juga begini kok.
Masa sih, Mas?
Iya, ya nggak terlalu jelas.
Agak-agak pucat sedikit.
Dipijit sama Surti ya?
Kamu kan biasanya dipijit Surti kan?
Sini ya, Surti pijitin.
Mas kan tahu sendiri.
Tangannya kasar, ntar yang ada.
Kakiku baret-baret lagi, Mas.
Waktu itu kan kasar salah.
Pakai sabun colek, kalau sekarang mah.
Surti teh udah pinter.
Pakai hand body sekarang mah nih.
Coba pegang halus tangan.
Surti teh. Sok.
Ya Tuhan, pegang.
Ngapain lo nyuruh-nyuruh?
Bapak untuk megang tangan lo. Hehe.
Kan biar tahu halus.
Maksudnya enak gitu.
Maksudnya biar mesra dikit.
Baik kamu dipijit deh sama Surti.
Daripada emas yang dipijit-pijit.
Kamu malah nanti cemburu lagi.
Mas, aku gak cemburu kalau sama si Surti.
Sedikit ini doang.
surti tuh sama surti
Udah, kamu pijitin.
Mama Adriana ya.
Pijitan yang khusus, yaitu.
Pijatan yang membuat menjadi subur.
Bapak ingin sekali punya.
Adriana kecil di rumah ini.
Dan pastinya itu lucu.
Satu Adriana aja teh.
Udah pusing Surti.
Kalau nambah Adriana satu lagi teh gimana?
Sama lu, ogah banget be.
Ini lagi, si Surti kenapa jadi so baik kayak gini?
Oh, gue tahu.
Gue kerjain aja kali ya dia.
Mijit sampai tangannya jadi kepalan.
Bagusnya sih dipijitnya pakai kayu putih.
Biar angetan dikit.
Ya itu betul, Tuan.
Lebih baik nyomud teh kalau dipijit itu.
Pakai kain sarung.
Biar Surti pijit-pijit belakangnya.
Kan enak.
Biar semuanya rata gitu.
Loh maksudnya. Bener juga bener.
Kamu dipijit dulu sama Surti.
Mas keluar dulu bentar ya. Yuk.
Pijit banyakan.
Ya kan ini juga mau dipijit.